Eh, gua lagi kagak mau terima tamu.
Perasaan kemarin-kemarin Abah dan Umi selalu welcome kalau saya datang kemari.
Tapi kenapa sekarang?
Lu mau tahu?
Gua lagi kesel dan marah sama keluarga lu karena setelah meleceh.
Jadi kita masuk ke persoalan aja ini, Pak Haji ya.
Maksud dari kedatangan saya ke sini adalah sebenarnya.
Kalau urusannya kemarin.
Jangan dimasukin dalam hati dong.
Anggap aja selesai.
Bukan, bukan itu.
Tapi ini masalah.
Perjodohan anak kita.
Yang tempo hari kita bicarain.
Jadi setelah saya pertimbangkan ame keluarga nih.
Dan dengan cara yang mateng.
Kita semua setuju.
Supaya perjodohan itu.
Ini juga demi kebaikan bersama nih, Pak Haji nih.
Kita batalin aja.
Dibatalin, Pak Haji.
Apa kagak salah?
Ya, sekali lagi.
Terutama sama Neng Rumana nih.
Iya Pak Haji, nggak apa-apa.
Ya mungkin ini udah jalan terbaik yang diberikan sama Allah.
Eh, si Robi itu udah ditunangin sama yang namanya Lela.
Lu gak bakalan kawin sama dia.
Abah?
Masa depan suram lo deketin.
Rum gak yakin apa yang diomongin sama Abah.
Kenapa ya Abah tuh benci banget sama Bang Robi?
Ke mana sih Bang Robi?
Gak diangkat-angkat.
Kedatangan Mamang ke sini sama Haji Sulaim ini.
Mau melangsungkan pembicaraan tentang janda yang pernah Mamang ceritakan.
Wah, jadi ngerepotin Haji Sulam juga.
Jadi ketika ada kesempatan, kenapa nggak dilakuin?
Nah, apalagi buat orang yang.
Sudah mampu kayak.

Semua ini kan untuk menghindari zina.
Singkatnya Mamang dan Haji Sulam ini.
Mau mengantarkan Maman ke tempat Atika untuk melamar.
Mau mana eta siap?
Siap masa ya?
Siap, insya Allah. Alhamdulillah.
Persenan pakai Maman.
Ada perlu apa?
Rommel.
Tapi jangan di sini.
Ngobrol di situ aja tuh.
Ini roman-romannya ada omongan yang penting buat gue.
Tenang aja lo.
Mendingan anak lu tuh Atika.
Bukan apa-apa.
Buat ngindarin nih.
Fitnah yang makin gak jelas.
Gak baik buat anak lu.
Buat gue juga.
Ya emang bener sih, Ji.
Kalau denger omongan tuh.
Yang ada kaitannya sama Atika.
Kemarin baru aja dia ngamuk.
Denger gosipnya ibu-ibu.
Bini pertama ame bini kedua.
Nukut nih ya di pengajian.
Langsung aja dia ngamuk.
Gue sih paham, Ji.
Tapi Atika gue mau jodohin sama siapa?
Punya pabrik tahu.
Iya sih, Ji.
Mang Ojo juga pernah nyinggung soal itu.
Ini pada dasarnya nih si Ji.
Apalagi tuh anak yang dijodohin buat anak gue.
Bisa jadi imam nantinya buat anak gue.
Udah tenang aja ntar.
Rumananya ada, Bah?
Kagak ada lagi keluar.
Keluar ke mana ya, Pak ya?
Mana gua tahu.
Kagak perlu nanya-nanya.
Apa urusannya di sana?
Mau tahu semuanya.
Tapi kelihatannya Abah dan Umi kurang suka dengan kehadiran saya.
Ya syukur deh.
Tumben sikap mereka begitu sama saya.
Jadi penasaran saya.
Gua lagi kagak mau terima tamu.
Abah dan Umi selalu welcome kalau saya datang kemari.
Lu mau tahu?
Gua lagi kesel dan marah sama keluarga lu.
Karena setelah melecehkan keluarga gua.
Masalahnya gara-gara uang.
Kalau ada sesuatu yang menyakiti perasaan Abah dan Umi.
Saya mewakili keluarga.
Minta maaf yang sebesar-besarnya.

Semudah itu minta maaf sama gue.
Kecuali Haji Rasidi datang sendiri kemari nyium tangan gua.
Masa cuma gara-gara pinjam duit 60 juta?
Itu juga kagak dikasih.
Eh, tuh teganya tuh orang tua lo.
Saya benar-benar menyesal soal itu, Umi.
Kalau saja ada yang bisa saya bantu.
Gue gak perlu bantuan lu.
Gue pinjam uang bukan karena gue miskin.
Kami pinjam uang ke Haji Rasidi.
Supaya keluarga kita ini tahu bahwa.
Kita ini sudah dianggap besanan.
Kalau bukan karena teman lama.
Gua gak bakal mau.
Menerima perjodohan itu?
Secara Rumana masih muda.
Udah gitu bakal lulusan.
Dia bakal jadi.
Dia bahkan mengalahkan.
Lu pergi deh.
Daripada gua tinggalin sendiri.
Permisi, Abah.
Pagi.
Kayak mau kondangan Mang Ojo.
Mau ke rumah Haji Sulam.
Ke rumahnya Sobari.
Emang ada acara apaan di rumahnya Sobari?
Acara lamaran gitu.
Ngelamar siapa, Bang Ojo?
Berita besar ini.
Haji Muhyiddin harus tahu berita ini.
Bisa kita jadiin obyekan bisnis baru.
Dengan Haji Muhyiddin kita laporan.
Katanya Robi ngelamar Lela.
Bukan Lela yang dilamar.
Yang dilamar tuh kakaknya si Lela.
Tapi yang lamar bukannya si Robi, Pak Haji.
Lah, kalau bukan si Robi terus siapa?
Jadi kemarin itu ya.
Ponakannya Mang Ojo.
Namanya Maman Sutarman.
Mau ke mana, Rom?
Rum mau ke TPQ dulu, Bah.
Daripada Rum stres di sini.
Rum mau ngajar.
Ya, udah deh.